Yang paling menderita karena cacat.
Mas Satria atau Tante Indi. Atau sama semuanya.
Nenek terserah. Tapi nenek nggak punya alasan.
Untuk marah sama Lara. Sama sekali.
Gak punya alasan. Tapi kenapa nenek malah
Pergi dulu ya. Astagfirullahaladzim, Lara! Tolong! Tolong, Lara! Ya Allah, Lara! Lara! Seng, bangun, Seng! Oma, masa provinsi Indonesia ada 27 sih?
33 sih? 27.

Waktu zaman Oma sekolah perasaan 27 deh.
Oma gimana sih?
Masa guru sama muridnya pinteran muridnya?
Ya udah, tapi Oma udah lama sekali nggak sekolah.
Gini aja, kita tunggu papa mama pulang.
Biar mereka yang ngajarin Sita ya.
Pasti papa udah dapat kerjaan.
Jadi Sita bisa sekolah lagi, ya.

Mah, dapat nggak kerjaannya?

Sita akan sekolah lagi.
Kita akan berusaha.
Supaya kamu bisa sekolah lagi.
Mereka itu semua sayang kok sama nenek.
Jadi mereka nggak mungkin.
Ngelakuin hal kayak gitu ke nenek.
Iya, Mai, aku juga yakinnya kayak gitu.
Tapi ini semua emang.
Salah bapak aku, Mai.
Dia udah ngerencanain semua ini sama Tante Indi.
Untuk ngejebak mereka.
Bapak tuh emang gak tahu malu.
Tau gak sih?
Tahu anaknya sendiri masih digituin juga.
Kamu kan juga nggak bisa nyalahin diri kamu.
Kamu kan udah ngelakuin bagian kamu.
Kamu udah kasih tumpangan ke mereka.
Ya kalau menurut aku itu lebih dari cukup.
Kamu tuh udah baik banget, Ca.
Kamu selalu ngibur aku.
Iya aja sama-sama.
Udah nggak sedih lagi kan?
Pasang oksigennya, Suster.
Anak idiot.
Bisa berenang, pakai nyemplung.
Ada otak tuh anak. Jangan-jangan selama ini kita salah duga.
Dia bukan cuma idiot, tapi mungkin juga dia gila kali.
Udah cukup, Nek. Nenek belum selesai.
Nenek tahu nggak? Tiap malam Lila tuh nangis, Nek.
Lila sedih dan merasa bersalah udah gak pernah ngakuin Lara sebagai anak Lila.
Padahal Lara tuh butuh kasih sayang Mila, Nek.
Dan Lila anggap Lila itu udah jadi orang yang terjahat dan kejam.
Tapi ternyata Lila salah, Nek.
Di dunia ini ada orang yang lebih jahat dari Lila.
Eh, berani-beraninya kamu ngomong begitu sama nenek.
Emang kenyataannya kayak gitu, Nek.
Di dalam sini ada anak yang lagi berjuang untuk hidup, Nek.
Kita nggak pernah tahu apakah dia bisa keluar dari pintu ini atau enggak.
Tapi nenek malah ngata-ngatain dia.
Coba di mana perasaan nenek?
Lara memang cacat, Nek.
Dia memang punya kekurangan.
tapi dia gak pernah menganggap nenek

Itu bukan kehendak dia.
Dan asal nenek tahu ya.
Di dunia ini yang paling menderita karena kecacatan Lara.
Itu Lara, Nek.
Nenek boleh marah sama Lila.
Mas Satria atau Tante Indi.
Atau sama semuanya lah, Nek, terserah.
Tapi nenek nggak punya alasan untuk marah sama Lara.
Sama sekali nggak punya alasan.
Tapi kenapa nenek malah jahat kayak gini?
Kamu datang ke sini.
Kamu masih mau dengar lagi ya penjelasan aku?
Aku ke sini bukan untuk bahas masalah kita, Mas.
Aku ke sini buat bahas masalah Tante Tanti, Mas Andre, dan Teh Dewi.
Aku yakin Mas Satria pasti jauh lebih mengenal Mas Andre dan Tante Tanti lebih dari aku.
Dan aku juga tahu Mas Satria juga pasti jauh lebih mengenal ketulusan rasa sayang mereka terhadap Nenek.

Semua tuduhan nenek terhadap Mas Andre dan sekeluarga itu benar-benar nggak masuk akal, Mas.
Itu semua pasti cuma salah paham.
Aku ngerti perasaan kamu.
Biar gimana pun, kamu itu kan saudaranya Dewi.
Pasti kamu gak senang Dewi diperlakukan seperti itu.
Aku cuma mau bilang sama kamu.
Sebetulnya kamu nggak ngerti apa-apa atas masalah ini.
Nggak perlu ngerti banyak, Mas.
Untuk mengetahui ketulusan hati seseorang.
Bukannya aku nggak mau nolongin Dewi.
Kamu sendiri juga tahu kan?
Gimana pandangan nenek ke aku?
Aku merubah pandangan nenek ke aku aja aku nggak bisa.
Gimana aku mau menolong orang lain?
Kalau kiranya nanti aku ada kesempatan untuk bicara sama nenek.
Aku akan coba lagi, Mai.
Aku akan coba lagi untuk bicara sama nenek.
Juga aku udah berusaha.
Kamu jangan pikir kalau aku diam aja atas masalah ini.
Makasih ya, Mas. Permisi.
Kamu belum jawab pertanyaan aku.
Gimana keadaan kamu, Mai?
Kalau kamu butuh apa-apa.
Kamu jangan sungkan-sungkan untuk ngomong sama aku.
Aku pasti akan menolong kamu, aku janji.
Ini semua tidak seperti yang kamu pikirin, Mai.
Lebih baik aku nggak jawab daripada aku harus berbohong kan, Mas?
Tunangan aku meninggalkan aku beberapa hari sebelum pernikahan.
Apa menurut Mas, aku akan berasa baik-baik aja, Mas, menerima kenyataan itu?
Aku nggak boleh memperumit masalah hidup.
Ku.
Sekarang ini cuma Lara yang jadi prioritasku.
Dan jalan yang paling bijak adalah menjauhkan Maya dari masalah ini.

Ini buru-buru mau ke mana?
Ya, kiting maksudnya keriting.
Jadi saya panggil Bapak Hamid Kiting disingkat.
Windy.
Kita kan masih ada persoalan yang belum selesai.

Ya.

Makan gergaji minum bensin.
Yang namanya janji harus ditepatin.
Bapak Hamid lupa. Dulu Bapak pernah nipu saya.

Nah, anggap aja uang ini sebagai cicilan.
Uang saya yang Bapak udah embat.
Ini gimana sih?
Bawa-bawa masalah lama.
Ini namanya ingkar janji dong.
Ya, apa kek?
Mau ingkar janji kek.
Mau Inka Christie.
Nanti saya akan bawa semua bukti-bukti kejahatan Bapak selama ini.

nanti kita lihat siapa yang dipenjara
nanti kita lihat siapa yang dipenjara